Berdasarkan data penyebaran pandemi COVID-19 di 13 kabupaten kota,
Pemerintah Provinsi Sulawesi Tengah mengeluarkan izin melaksanakan.
Sholat Idul Fitri berjamaah di tiga kabupaten.
Namun Gubernur Sulawesi Tengah Longki Janggola
Meminta jemaah memperhatikan standar kesehatan.
Untuk mencegah penyebaran virus corona.
Ada tiga wilayah kabupaten yang dapat melaksanakan sholat Idul Fitri berjamaah.
Itu pun hanya dilakukan di dalam masjid dan bukan di lapangan terbuka.
Untuk mencegah penyebaran COVID-19.
Gubernur hanya memberi izin pelaksanaan sholat Id berjamaah.
Di daerah yang masuk zona hijau dan kuning.
Menurut tim kesehatan gugus tugas COVID-19,
Zona hijau adalah wilayah tanpa kasus konfirmasi positif.
Atau tanpa adanya pelancong yang terinfeksi.
Adapun zona kuning adalah wilayah dengan beberapa kasus penularan.
Tanpa klaster atau kelompok penularan komunitas.
Sementara itu, daerah yang ditetapkan sebagai zona hijau.
Adalah Kabupaten Donggala, Tojo Una-Una,
Banggai Laut, dan Parigi Moutong.
Sedangkan yang termasuk zona kuning adalah Kabupaten Poso.
Saya, Gubernur Sulawesi Tengah,
Menghimbau kepada seluruh masyarakat Sulawesi Tengah.
Untuk tetap beribadah sholat Id bersama keluarga inti di rumah saja.
Dan untuk daerah-daerah.
Kabupaten di Sulawesi Tengah.
Antara lain Kabupaten Donggala, Tojo Una-Una.
Kabupaten Banggai Laut, dan Kabupaten Parigi Moutong.
Yang masih masuk dalam zona hijau kuning.
Ini masih dibenarkan untuk beribadah sholat Id di masjid.
Dan sekali lagi disarankan untuk beribadahnya.
Di masjid, tidak di lapangan.